Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu menyatakan 10 warga negara Indonesia yang disandra kelompok separatis minoritas di Filipina Selatan dilaporkan berada dalam kondisi baik.
Upaya pembebasan masih terus dilakukan berkoordinasi dengan Filipina dan Malaysia.
Ryamizard mengakui hingga kini patroli perairan laut bersama di antara tiga negara belum juga dilakukan.
ria mizar mengakui hingga kini patroli perairan laut bersama di antara tiga negara belum juga dilakukan
Membayar uang tebusan. Kamis 21 Juli mendatang, Menteri Pertahanan Indonesia, Malaysia, dan Filipina akan membahas standar operating prosedur terkait pengamanan di kawasan. Pertanyaan mengenai perusahaan menyanggupi memberikan sejumlah dana sebagai tebusan.
Yang perlu kami tekankan di sini adalah bahwa upaya pemerintah saat ini ya, dan kebijakan pemerintah adalah tidak melakukan pembayaran tebusan.
Sehingga apa yang dilakukan oleh pemerintah atau oleh perusahaan, kita belum mendengar.
Seperti apa pembebasan warga negara?
Indonesia yang masih disandra, sudah ada koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di Istana Negara Jakarta saat ini.
Edo, jika pemerintah ini menegaskan tidak akan memberikan uang tebusan kepada penyandera,
Lantas upaya apa yang akan diambil oleh pemerintah untuk bisa membebaskan Sandra yang merupakan warga negara Indonesia ini?
Baik, Edo, Anda bisa mendengar suara saya dari studio?
Bisa, nggak ada suara, nggak ada suara.
Ya, Reinhard, mohon maaf sebelumnya saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas.
Namun dapat kami informasikan dari Istana Kepresidenan sendiri.
Tadi sempat Menteri Pertahanan Ryamizard dipanggil oleh Presiden Joko Widodo.
Tidak jelas sebenarnya agenda.
Utama di dalam pembicaraan antara Menhan dengan Presiden seperti apa.
Namun jelas ini pasti ada keterkaitan dengan proses pembebasan sandera yang di saat ini.
Warga negara Indonesia masih disandra oleh kelompok milisi di selatan Filipina, yaitu kelompok Abu Sayyaf.
Sejauh ini Menteri Pertahanan menyatakan kondisi 10 orang.
Terutama 7 di antara yang terletak di satu lokasi dan 3 di antaranya di lokasi lainnya dalam kondisi yang baik.
Dan proses mediasi dan koordinasi antara Indonesia dengan pemerintah Filipina masih terus dilangsungkan.
Untuk membebaskan atau melepaskan 10 warga negara Indonesia yang sudah disekap oleh kelompok Abu Sayyaf dalam beberapa waktu lalu.
Kita mengetahui, Reinhardt, dalam 4 bulan terakhir terjadi 4 penyanderaan yang melibatkan atau yang disandera adalah warga negara Indonesia.
Merupakan di antara adalah pelayar ataupun anak buah kapal dari perusahaan batubara dan ada juga dari pihak nelayan yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf di Filipina Selatan.
Nah, akibat dari kejadian ini,
Pemerintah Indonesia sejauh ini masih melakukan moratorium pengiriman batubara ke selatan Filipina.
Dampak dari penyanderaan yang terjadi di wilayah Filipina Selatan tidak hanya berdampak pada secara
Bisa kita katakan secara proses pembebasan yang masih terus berlangsung dan proses mediasi yang berlangsung antara dua negara.
Yaitu Indonesia dengan Filipina.
Tapi juga berdampak pada pasokan batubara yang ini merupakan dampak secara perekonomian.
Sejauh ini wilayah selatan Filipina diklaim oleh
Impor batubara yang didatangkan dari Indonesia.
Dan sementara itu juga Indonesia juga memiliki pasar yang cukup kuat di selatan Filipina untuk mengekspor batubara.
Akibat dari proses penyanderaan yang berlangsung, moratorium pun ini berlangsung dan dilakukan oleh pemerintah Indonesia.
Dan ini akan terus dilakukan sampai Indonesia nanti mendapat jaminan dari pemerintah Filipina bahwasanya seluruh warga negara Indonesia yang melintasi kawasan.
Perairan Sulu, dan perairan di wilayah selatan Filipina mendapatkan jaminan untuk mendapatkan rasa aman dan nyaman untuk melintasi kawasan tersebut.
Dan mengekspor batubara ke wilayah kawasan Filipina.
Sejauh ini ada dua hal artinya yang dibahas oleh pemerintah Filipina dan Indonesia.
Itu terkait dengan proses pembebasan dan terkait dengan masalah yang terkait dengan bisa dikatakan bisnis atau ekspor impor antara kedua negara.
Karena memang sejauh ini yang dilibatkan perusahaan-perusahaan yang terlibat di Indonesia yang terlibat dengan penyanderaan atau yang anak buah kapal yang disandera.
Adalah perusahaan batubara yang merupakan kita adalah pengekspor yang cukup kuat dan mensuplai cukup kuat batubara di wilayah selatan Filipina.
Baik, terima kasih Edo Ekariski, koresponden CNN Indonesia melaporkan langsung dari Istana Negara Jakarta.
Penghentian atau moratorium ekspor batu bara ke Filipina mulai berdampak terhadap industri pelayaran tanah air.
Sejumlah perusahaan penyedia jasa pengiriman batubara di Samarinda, Kalimantan Timur pun terancam kehilangan pekerjaan.
Puluhan kapal penarik batu bara ditambatkan di dermaga.
Padahal industri batubara saat ini sedang terpuruk.
Manajer Operasional PT Pelayaran Marindo Pacific menyatakan.
Moratorium pengiriman batu bara dikhawatirkan akan mengancam kelangsungan hidup usaha mereka.
Ia berharap adanya ancaman dari perompak bisa diselesaikan melalui kerjasama tiga negara.
Kalau kita ada pelarangan untuk trayek Filipina, ya otomatis kita kehilangan piring lah ya.
Kalau Bapak kehilangan berapa ribu dolar, Pak?
Masalah hitung-hitungan duit. Gitu Pak ya. Saya nggak sampai segitulah, nggak sampai di situ.
Dan sehari sebelumnya terkait masalah penyanderaan di Laut Selatan Filipina,
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyampaikan akan ada pertemuan yang menghasilkan kesepakatan konkret untuk menjalankan pengamanan gabungan di wilayah Abu Sayyaf.
Selain fokus pada pembebasan, pemerintah tiga negara yakni Indonesia, Malaysia, dan Filipina juga mengambil langkah antisipasi agar penyanderaan tidak terulang kembali.
Kita juga perlu mendapatkan masukan dari teman-teman di lapangan mengenai masalah pengamanan, mengenai masalah ekspor batubara kita, berapa persen dan sebagainya.
Jadi kemarin kita mendapatkan masukan yang cukup banyak dan akan saya bawa untuk pertemuan besok.
Saya mendengar ada pertemuan lagi besok.
Jadi mudah-mudahan dalam waktu yang sangat dekat ini sudah akan dapat dikonkretkan kerjasama yang bisa dijalankan untuk pengamanan.
Aksi penyanderaan tiga nelayan asal Indonesia menjadi insiden penculikan WNI yang keempat dalam 3 bulan terakhir yang dilakukan oleh kelompok Abu Sayyaf. Kami
Kami merangkum kilas balik kejahatan yang dikhawatirkan bakal dijadikan modus berulang oleh kelompok militan Filipina untuk mencari dana.
Mari kita akan lihat bagaimana rentetan kasus ini terjadi, penculikan WNI dan juga penyanderaan oleh kelompok Abu Sayyaf pada Maret 2016.
Ini pertama kalinya 10 WNI ini diculik dalam perjalanan mengantar muatan batu.
Batubara dari Sungai Puting, Kalimantan Selatan menuju ke Batangas, Filipina Selatan.
Penyandra ini meminta tebusan sekitar sampai 14,3 miliar rupiah untuk 10 orang sandera.
Ke-10 WNI telah dibebaskan.
Pemerintah sejauh ini membantah pembebasan sandera dilakukan dengan membayar tebusan.
Meskipun sampai saat ini masih banyak pertanyaan bagaimana apakah memang melibatkan uang tebusan atau murni hanya lewat jalur negosiasi.
Kemudian pada tanggal 15 April 2016.
Giliran 4 ABK kapal tunda TB Henry dan kapal tongkang Christie diculik di perairan perbatasan Malaysia Filipina.
Kapal dibajak dalam perjalanan kembali dari Cebu, Filipina menuju ke Tarakan.
Setelah hampir sebulan, keempat sandera akhirnya dibebaskan.
Pembebasan disebut hasil kerjasama antara pemerintah Indonesia dan juga Filipina.
Dan kasus yang ketiga adalah teror penculikan pelaut WNI yang belum juga berakhir.
Tepatnya pada tanggal 20 Juni 2016 pukul 11.30.
Dan 7 WNI diculik dari kapal pembawa batubara Tugboat Charles 001 dan Tongkang Robi 152 milik PT Rusianto Bersaudara.
Kapal dibajak dalam perjalanan dari Tagaloan Cagayan, Mindanao menuju ke Samarinda, Kalimantan Timur.
Penyandra meminta tebusan 200 juta peso atau sekitar 65 miliar rupiah untuk 4 dari 7 WNI yang diculik.
Dan belum juga rampung ataupun selesai upaya pembebasan dari 7 sandera yang sebelumnya.
Dan lagi-lagi menjadi sasaran penyanderaan oleh kelompok Abu Sayyaf adalah kapal dengan berkewarganegaraan Indonesia.
Diculik dari kapal mereka di perairan Sabah, Malaysia pada tanggal 9 Juli 2020.
Dan inilah yang sampai saat ini masih terus diupayakan bagaimana pemerintah bisa membebaskan 10 WNI yang masih disandra oleh kelompok penyandra di Filipina.